Sementara calon wakil presiden nomor urut 02 Sandiaga Uno mengimbau pendukungnya.
Agar menahan diri dan mempercayakan proses gugatan dugaan kecurangan.
Yang akan dilayangkan ke Mahkamah Konstitusi.
Dapat kami sampaikan bahwa Pak Prabowo sudah menyampaikan seruan tadi malam.
Untuk masyarakat tentunya menggunakan segala jalur konstitusional.
Dan percayalah kepada pemimpin-pemimpinnya kalau masih Pak Prabowo dan saya didengar itu.
Bahwa kita menempuh jalur konstitusional.
Dan kita adalah gerakan yang non-violence, gerakan damai.
Dan itu merupakan harga mati, non negotiable.
Bahwa keutuhan anyaman rajutan tenun kebangsaan kita ini harus kita betul-betul pertahankan.
Itu yang menjadi komitmen Prabowo.